Hingga Rabu 21 Juli 2021, jumlah pasien COVID-19 yang dirawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Meski jumlah pasien yang dirawat di RSDC Wisma Atlet menurun, pihak RSDC Wisma Atlet menyebut bahwa saat ini tenaga medis di RSDC masih sangat kurang, hanya berjumlah 2.700 tenaga medis.
Pihak RSDC Wisma Atlet mengaku sudah menghubungi Kementerian Kesehatan untuk minta bantuan tambahan tenaga kesehatan.
Gali Putra, Jakarta.